Eh, si Neng suka main-main sama Abah. Abah teh ABG, Abah biasa gaul.
Di Cileunyi, Padalarang, terus Kopo, ke Soreang, ke nepi ke Sumedang juga semua tahu Abah, Neng.
Tapi ini tuh Jakarta, Bah, bukan Bandung.
Yaudah sekarang begini, Neng minta sama Abah, Abah jangan nyalahin lagi Mondi.
Kan ini juga salah Abah. Abah kenapa tadi telat ngejemput, terus udah gitu nyuruh Neng nunggu 1 jam.
Neng tuh sendirian, Abah, di sekolah.
Cager, kamu cari masalah lagi ya? Janganlah.
Jadi lo yang suka ikut campur urusan anak geng Cobra.
Hah? Ikut campur.
Tuh, urang mah resepna makan es campur.
Kamu teh anak muda.
Gue teu sopan.
Oke, Abah. Kedatangan gua ke sini.
Gue mau ngajakin lu duel.
Oh, si iya gening yang nantang-nantang petantang petenteng depan bengkel saya.
Waduh. Kelihatannya sih emang kamu hebat katanya ya.
Aduh, kalau duel mah.
Punten ya, saya mah sudah pensiun.
Ya, udah lama saya pilih ngerawat anak saja.
Udah gak mau berantem.
Wih, ini bawa supporter.
Jangan berantem dulu.
Baiknya kita kenalan dulu.
Nama dia Ray Moraga.
Dari saat ini.
Dia jadi backing Black Cobra.
Dia yang akan jagain Black Cobra.
Abah nggak usah ikut campur urusan Black Cobra.
Ngarannya saja sudah tidak benar.
Mau orai kadut kek.
Orang kobar kek.
Tapi jangan di jalanan.
Sudah tidak zaman lagi.
Kalau memang mau tidak sabar.
Kita duel di arena saja.
Sepertinya ilmunya besar.
Ya, jangan di sini kita cari wasit yang benar.
Yang fair, tah gitu.
Abah, lu belagu banget ya.
Kenapa harus di ring?
Kenapa nggak sekarang aja?
Gue gak pernah menolak tantangan untuk fight.
Itu yang dinamakan jawara.
Saya tunggu kabarnya.
Waktu, tempat tolong dipilih.
Wasit juga osok.
Harus ada wasit.
Gak usah dengerin dia.
Udah hajar aja.
Eh, ari si kelek bau care teh ya.
Arek ditampiling bolak-balik ku.
Sok ngadu domba orang saja.
Kamu kompor merek naon sih, hah?
Gue terima tantangan Abah.
Kita akan bertarung.
3 hari ke depan.
Si Care tahu nomor telepon saya.
Jono, tagihan proyek ini kamu transfer ke mana?
Ya ke perusahaan Pak B ini, Bu.
Jangan dong, transfernya ke rekening pribadi saya aja.
Saya nggak berani, Bu.
Kamu gak berani?
Masih gak berani?
Tapi nanti kalau ketahuan gimana, Bu?
Saya akan manipulasi semuanya.
Kamu gak perlu khawatir.
Yang penting kamu kerja yang benar dan transfer ke rekening saya.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bu.
Perlahan-lahan gue akan manipulasi keuangan perusahaan ini.
Dan ketika gue mendapati semua keuangannya, gue udah menguasai perusahaannya.
Mas B yang tercinta.
Beresan.
Bah, ari si Neng ke mana?
Neng belum pulang juga.
Bukannya Abah tadi mau nyari si Neng?
Wah, benar-benar ya masih Neng teh makin ke sini teh makin ngelawan aja sama saya teh.
Ini pasti kemot dia gara-gara dia ya.
Gak bisa dikasih kesempatan sedikit ya gitu we, aduh.
Bah, nah jadi nyalahin si Kemot.
Hei, nah jadi nyalahin si Kemot.
Eh, piraku.
Nah, jadi saya yang salah.
Ya udah diam aja, bisa dibentar sama saya.
Wah, gosong atuh.
Bah, mau nelfon saha?
Raya tuh, masa nelfon kamu?
Ya lah, sok atuh.
Bah, bah, bah, yang mau ditelepon udah datang, Bah.
Panjang umur.
Panjang umur, Bah.
Eh, Kemot, habis kamu bawa ke mana sih Neng Raya?
Bukannya langsung dibawa pulang. Pasti kamu bawa keliling-keliling.
Cari kesempatan di taman apa ya.
Pasti aya salah nih bisi.
Riweuh gitu salaman juga.
Nih ban depannya kempes.
Jadi harus disiangin dulu.
Masa kempes, coba buktikan, buka lagi.
Saya pengen tahu beneran kopet sama tidak tambalannya.
Ih, Abah meni kacida pisan.
Gak percaya sama Neng?
Neng, ini mah bukan masalah tidak percaya sama si Neng.
Abah mah percaya saja sama si Neng.
Abah teh tidak percaya sama si Kemot.
ya tapi kan abah mau ditujannya sama neng
neng abang mau ditujannya sama si neng

Abah, biasanya kalau orang suka nuduh orang lain itu bohong.
Itu tandanya dirinya sendiri itu tukang bohong.
Ini kenapa jadi Abah ini yang jadi kesannya tukang bohong?
Eh, bukan gitu. Bisa jadi.
Itu kan rumus yang Abah pernah kasih ke Neng.
Sekarang mah gini.
Abah tadi dari mana sampai

Abah malah nyuruh Neng nunggu 1 jam.
Abah sebenarnya dari mana sih?
Kok Abah diem?
Sok jujur ke Neng, Abah dari mana?
Abah habis itu, Neng, ada urusan bisnis.
Sama.

Abah, teman Abah itu di Jakarta, setahu Neng cuma Om Dangdut.

Selebihnya yang Abah kenal juga kenal kayak mamanya Meli.
Terus siapa lagi coba?
Eh, si Neng suka main-main sama Abah.
Abah teh ABG.
Abah biasa gaul.
Di Cileunyi, Padalarang, terus Kopo.

Ke Sumedang juga semua tahu Abah, Neng.
Tapi ini tuh Jakarta, Bah, bukan Bandung.
Yaudah sekarang begini, Neng minta sama Abah.
Abah jangan nyalahin lagi Mondi.
Kan ini juga salah Abah.
Abah kenapa tadi telat ngejemput, terus udah gitu nyuruh Neng nunggu 1

Sendirian Abah di sekolah celengak selinguk.
Kok coba kok gak ada Mondi?
Ternyata eh ternyata Abah mengkol kama.
Mana?
Benar dong. Makanya jangan.
ternyata eh ternyata abah menggol kemana
Emang bener. Nah.
Mestinya Abah terima kasih sama si Kemot.
si neng jadi ga pengong di sekolahan
Neng jadi nggak bengong di sekolahan.
Terima kasih sama si Kemot, bukannya marah-marah.
Ya sudahlah.
Saya tidak akan menyalahkan si Komet.
Si Mondi kayak mau komat kamet lah.
Tapi jangan suruh saya ngucapin terima kasih sama dia.
Udah, Bah. Makasih, Bah, kalau gitu.
Saya mendingan pamit aja deh, habis setiap ada saya di sini.
Pasti bawaannya jadi berantem.
Kamu jangan dulu pulang, kamu bantuin aku.
Ngerjain PR matematika dulu ya. Why? Wait, wait.
Oh, bisa.
Tidak, tidak bisa. Karena berdua-duaan itu tidak baik.
di tengah tengah selalu ada